Ngertiin mama ya.
Iya, Ma, aku paham kok.
Yang penting kan sekarang masalahnya udah selesai.
Kuat.
Ikatan yang kuat juga dengan Al.
Dan ini juga alasan.
Kenapa aku begitu mudah dekat dengan Rena?
Karena Rena adalah cucuku.
Cucu kandung aku sendiri.
Sa, makasih ya.
Kamu mau bantuin mama siapin makanan buat sahur.
Mama udah sempet emosi.
Sama kamu tadi malam.
Padahal kamu gak salah.
Kamu ngertiin aja.
Karena dulu mama pernah kecewa sama Andin.
Dia kan pernah nyakitin Nino.
Iya, Ma, aku paham kok.
Yang penting kan sekarang masalahnya udah selesai.
Hari ini sih aku nggak ada kerjaan apa apa.
Kenapa emangnya, Ma?
Tumben mama ngajak nyalon.
Mama mungkin terlalu keras.
Sama kamu.
Mama kebanyakan curiga sama kamu.
Hubungan kita kayak dulu lagi, Sa.
Dulu kan kita kompak.
Bisa quality time berdua.
Kita ketemu jam 10.
Ya udah sayang, sampai nanti ya.
Aku harus deketin diri lagi sama Elsa.
Supaya aku bisa tahu.
Apa yang sebenarnya dia sembunyikan?
ICU lantai 3.
Sini ya. Pak, Pak, Pak. Mau ke mana ya, Pak?
ICU di lantai 3.
Untuk bapak dan ibu bisa masuk.
Tapi kalau untuk anak kecil, mohon maaf, Pak.
Tidak bisa masuk, Pak.
Maaf, Pak, tapi si kecil ini.
Dia mau ke ICU, dia mau jenguk papanya.
Iya, saya tahu, Pak. Tapi di rumah sakit ini.
Ada aturannya, Pak.
Anak kecil itu tidak boleh masuk ke dalam ruangan.
Di luar jam besuk.
Apalagi ke ruangan ICU.
Aku mau ketemu papa.
Tolong kamu gendong. Kamu sama tante dulu ya.
Pak, saya boleh minta waktu sebentar?
Jadi begini, Pak.
Saya mengerti di sini.
Bapak pasti punya tanggung jawab dalam pekerjaan Bapak.
Pasti ada SOP juga.
Cuman di luar itu semua.
Bapak pasti punya hati nurani.
Saya cuma butuh waktu 5 menit, Pak.
Si kecil yang saya gendong tadi.
Dia harus ketemu sama bapaknya.
Papanya sekarang di ICU.
Sekarang coba Bapak pikir.
Kalau sampai terjadi sesuatu yang tidak diinginkan.
Saya yakin enggak.
Ya sudah, Pak.
Tapi hanya 5 menit.
Dan itu pun saya dampingin.
Makasih ya, Pak.
Sama Om Angga.
Sama om dulu ya.
Malaikat kecil yang pintar.
Sebentar lagi ketemu papa ya.
Tuh lihat, tuh lihat.
Sayang sih.
dia tadi udah nungguin mama ya

mampirin mama ya
Rena udah nunggu lama.
Ya Allah.
Dari tadi.
Tungguin papa dan mama dan oma.
Tapi nggak datang-datang.
Rena jadi nunggu ya.
Ma, Papa mana? Aku mau ketemu Papa, Ma.
Rena begitu rindu sama Al. Seharusnya anak-anak tuh tidak boleh masuk di luar jam.
Tapi anak ibu boleh masuk melihat papahnya hanya 5 menit. Terima kasih banyak ya, Pak. Ya.
Michi sayang. Iya. Tante boleh bicara sama Angga sebentar? Silakan, Tante.
Just for a minute ya. Enggak, tante bicara ya.
Papa hebat ya, Ma.
Yang pasti Rena harus doain papa ya.
Biar papa bisa cepat sembuh.
Papa bangun ya.
Papa jangan tidur-tidur terus.
Aku mau digendong sama papa.
Aku mau dipeluk sama papa.
Mama, jangan sakit.
Aku mau berenang lagi sama Papa.
Pak, Pak, jangan sakit.